Wakil Wali Kota Solo Ahmad Purnomo mengundurkan diri karena pandemi COVID-19.
Yang belum diketahui kapan akan berakhir.
Dia mengatakan tidak elok jika di saat pandemi COVID-19 ini.
Ia harus berkampanye.
Untuk itu di akhir sisa jabatannya sebagai wakil wali kota Solo,
Ia ingin fokus untuk membantu masyarakat Solo.
Suasana seperti ini masa.
Ngurus pemilu kada, ngurus kampanye.
Sementara itu Gibran Rakabuming Raka menyatakan akan tetap konsisten.
Dalam pencalonannya sebagai wali kota Solo.
Namun begitu, saat ini putra Presiden Joko Widodo ini berjanji tidak akan berkampanye.
Dan lebih berfokus membantu masyarakat yang terkena wabah COVID-19.
Serta membantu tim medis.
Kita sekarang sedang kena musibah.
Saya fokus untuk kegiatan kemanusiaan dulu.
Relawan-relawan juga sudah saya instruksikan.
Yang kemarin.
Jadi relawan politik.
Sekarang jadi relawan kemanusiaan.
Ahmad Purnomo dan Gibran Rakabuming Raka.
Merupakan kader PDIP yang mendaftarkan diri.
Sebagai kandidat wali kota Solo dalam Pilkada 2020.
Belum mengeluarkan rekomendasi calon wali kota Solo.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.